Warga rela berdesakan karena tergoda potongan harga besar yang ditawarkan jelang penutupan total toko swalayan pada Juli mendatang.
Para calon pengantin diminta untuk mengunduh aplikasi Elsimil.
Yang proporsional, yang sewajarnya.
Nah, ini berkaitan juga pandangan Mas Gibran.
Di pemilih lulusan SMA.
Menjaga jarak dan tetap cuci tangan.
Kapal ini kan udah setahun, Pak, ya kan? Sudah hampir setahun pas lah punya kapal ini sudah berlayar.
Selesai dipilah, kita masuk ke proses selanjutnya, membuat cobek.
Kenaikan inflasi misalnya atau pelemahan nilai tukar rupiahnya. Ya.
Bahkan kini minum kopi telah menjadi gaya hidup masyarakat.
Dalam sehari biasanya tempat ini menghabiskan 100 kg beras yang dimasak dengan cara diaron.
Kemudian buatlah itinerary atau rencana perjalanan aktivitas apa saja yang Anda akan lakukan di destinasi yang dipilih.
Artinya bicara pengalaman, Sananta kemungkinan akan menjadi pengganti Rafael Struick.
Mungkin memiliki perbedaan yang sangat serius.
Namun, usaha yang didirikan oleh mertua Mbak Ju sejak tahun 1974 ini.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bogor, Jawa Barat.